Wah, senangnya warga Jakarta ya, apalagi ini proyek yang cukup prestisius nih.
Daniar, dibangun kurang dari 2 tahun saja itu semua infrastruktur untuk apa namanya bisa MRT itu beroperasi.
Hebat banget.
Iya, anggarannya juga tidak besar ya.
Berharap 2019 benar-benar bisa kita rasakan sesuai dengan target.
Tapi ngomong-ngomong, itu kan transportasi yang baru, yang modern.
Bagaimana dengan transportasi lain yang ada di Jakarta?
Misal Metro Mini, Kopaja yang juga wah sudah lama tidak diremajakan ya.
Bagi Anda mungkin punya kenangan tersendiri ya dengan misalnya Metro Mini.
Sebaiknya juga sekarang Anda segera memuaskan rasa rindu dari sekarang juga.
Kenapa? Karena Metro Mini akan semakin berkurang jumlahnya.
Bahkan sekarang ini sudah banyak yang dijual kiloan sebagai besi tua.
Nah, kita langsung lihat liputannya untuk Anda.
Diam-diam bae.
Dari banyaknya lautan angkot berwarna biru, hanya ada satu Metro Mini ada di sebelah kanan saya.
Bukan tanpa alasan.
Karena memang sejak tahun 2014 sudah keluar perda bahwa angkutan umum yang boleh beroperasi itu.
Ialah ketika masa pakainya maksimal 10 tahun.
Dan ternyata umur dari Metro Mini ini ada yang sudah lebih dari 15 tahun.
Dari tahun 1976 hingga 2000.
Metro Mini, Kopaja, Transjakarta, sama ojek online.
Wah, Bele ini Transjakarta.
Karena ini super mudah.
Aduh, susah juga ya nyari di mana pool Metro Mini.
Semenjak adanya proses.
Integrasi transportasi publik yang ada di Jakarta.

Gimana sih Pak, maksudnya dari dulu berapa armada, sekarang sudah tinggal
Kalau dulu di atas 30. 30.
Kalau sekarang sekitar 17-18. 17. 17.
tujuh belas delapan belas berarti berkurang lumayan ya dua belas an ya
Ya?
Nah, itu
Kebanyakan sudah dikiloin.
Oh, sudah dikiloin, Pak?
Oh, di sini ada kiloin ini juga.
Kita potong di sini.
Ini juga sisa-sisa kenangan dari Metro Mini yang sudah dicacah menjadi bagian-bagian kecil.
Kalian lihat ada banyak sekali sisa ban di sini.
Kemudian kalau ditelusuri lagi, kita akan menemukan banyak bagian lain dari Metro Mini.
Kaca juga masih ada.
Dan ini sepertinya kalau saya sih memprediksi ini sudah tidak akan lama lagi ya umurnya.
Mungkin dia juga akan menyusul rekan-rekannya.
Tuh kursi-kursinya juga yang mungkin nggak akan diambil sama pengusaha besi tua gitu kan.
Juga sepertinya tidak akan diambil.
Baju dan sarung. Saya juga nggak tahu apakah Bung Sabto mau mengambilnya.
Ini biasanya di bawah sini yang dilakukan apa nih, Pak?
Ini yang biasanya yang di
Solar, kotorannya takut ngempos. Oh.
Tapi memang semua onderdil itu masih ada.
Masih komplit lumayan lah.
Oh, masih baru.
Mobil dua masih kerawat. Oh.
Kenapa tuh masih nggak semua bergabung gitu bersama Metro Trans?
Terutama kendalanya masalah di
Oke, Pak. Nggak ada Metro Mini ugal-ugalan. Nggak ada Metro Mini ugal-ugalan ya.

Mentok nggak ada, paling 70.
turun sini aja mas
Di sana aja deh, Pak.
Wow, luar biasa. Saya diturunin di tengah laut.